Puluhan kapal nelayan terbakar di Pelabuhan Benoa, Bali sejak Senin dini hari. Api akhirnya baru berhasil dipadamkan Senin siang.
Data dari BNPB hingga Senin pagi 39 unit kapal nelayan terbakar.
Kapal tersebut milik PT AKFI sebanyak 5 unit kapal, PT Intimas sebanyak 7 kapal, dan sisanya belum terdata.
Api sempat sulit dipadamkan karena banyaknya bahan mudah terbakar seperti kayu dan bahan bakar.
Belasan mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk membantu memadamkan api.
Belum diketahui korban jiwa serta kerugian akibat kebakaran ini.
Kita ke Pelabuhan Benoa Bali, sudah ada koresponden I Gede Nyoman Wiryadinata.
Nyoman, informasi terakhir api berhasil dipadamkan. Apakah sudah ada informasi terkini mengenai apakah ada korban?
Dan berapa kerugian yang diakibatkan akibat kebakaran kapal nelayan ini?
Ya, Elvira, hingga siang ini memang proses pemadaman api termasuk juga proses pendinginan masih sedang berlangsung.
Artinya di kapal ini masih ada api-api kecil yang harus dipadamkan karena di dalam kapal masih ada bahan bakar minyak seperti solar.
Yang kemungkinan akan menimbulkan api lagi seperti di bawah ini.
Petugas bersama dengan nelayan termasuk juga masyarakat masih memadamkan api.
Termasuk juga kepada kapal-kapal yang sudah tidak ada nyala api kemudian dilakukan pendinginan.
Sehingga tidak lagi ada api yang akan menjilat ataupun membakar kembali kapal-kapal tersebut.
Memang hingga siang ini terdata sedikitnya ada 40 kapal yang terbakar.
Terutama kapal yang bersandar di dermaga barat Pelabuhan Benoa Bali ini.
Tidak ada korban jiwa yang dilaporkan.
Hanya saja memang asap hitam yang membumbung sempat menghalangi lalu lintas ataupun kemudi yang melewati jalan tol.
Dan informasi terakhir, Bandara I Gusti Ngurah Rai tidak terganggu karena asap yang membubung ini.
Kalau kita lihat di jalur ini memang jalur penerbangan dari maupun ke Bandara I Gusti Ngurah Rai, namun dilaporkan aman.
Artinya berjalan normal, tidak terkendala.
Kemudian kalau kita lihat ada 13 pemadam kebakaran hingga siang ini masih lalu lalang.
Untuk mendinginkan kapal-kapal yang sudah ataupun yang sudah reda dari kebakaran.
Di antaranya dua water cannon milik dari Polda Bali yang sengaja memang didatangkan untuk mempermudah ataupun mempercepat proses pemadaman api.
Kalau kita lihat kendala yang dialami adalah saat ini laut di Pelabuhan Benoa ini surut.
Artinya pemilik kapal maupun nelayan sangat susah untuk menarik kapal untuk menghindari api yang kemudian muncul dan merembet.
Ke kapal-kapal yang ada di sebelahnya.
Kemudian petugas kebakaran juga menyatakan di dermaga barat ini tidak ditemukan adanya hidran.
Sehingga truk-truk ataupun pemadam kebakaran harus hilir mudik untuk mencari air keluar daripada pelabuhan.
Karena di pelabuhan ini saja di data hanya ada satu hidran.
Seperti yang dinyatakan oleh Kepala SAR Denpasar.
Ini juga yang menyulitkan untuk proses mempercepat pemadaman yang kebakarannya.
Terjadi sejak Senin dini hari.
Termasuk juga di kapal-kapal ini masih ada ataupun kapal-kapal yang siap akan berangkat di minggu-minggu ini untuk melakukan penangkapan ikan.
Artinya di kapal-kapal itu juga sudah disediakan BBM sehingga sangat menyulitkan ketika kapal ini juga terbakar.
Artinya BBM yang ada di dalam kapal ataupun tangki-tangki kapal menyulitkan atau membuat proses pemadaman semakin lama.
Kemudian kalau kita lihat.
Di Dermaga Barat ini sangat terlalu rapat.
Artinya sandar-sandar kapal yang ada di dermaga ini sangat rapat.
Sehingga kalau ada kejadian seperti ini sangat sulit kapal-kapal akan segera bisa menghindari terjadinya api ataupun menghindar.
Lebih cepat meninggalkan ataupun digeser maupun ditarik oleh kapal-kapal lain.
Kebakaran ini tidak hanya kali ini terjadi.
Beberapa bulan lalu juga menghabiskan belasan kapal yang ada di pelabuhan di dermaga.
Ya, Nyoman, gambarannya seperti apa jenis kapal yang terbakar?
Saya melihat di belakang Anda ada jenis kapal tradisional, tapi ada juga kapal yang besar.
Apakah ini memang semua adalah kapal nelayan atau ada kapal besar yang membawa logistik lainnya?
Ya Elvira, di Dermaga Barat ini memang seluruh kapal yang bersandar adalah kapal-kapal nelayan.
Artinya kapal-kapal pencari ikan.
Bertonase sekitar 30.
Kalau kita lihat, maksudnya antara 30 GT sampai dengan 300 GT.
Kalau kita lihat nilai kapal-kapal ini berkisar.
Kalau diasumsikan kapal yang 30 GT seharga sekitar 2 sampai 3 miliar.
Mungkin kapal-kapal yang di atas itu akan bernilai lebih.
Sehingga diperkirakan kerugian akibat kebakaran 40 kapal ini puluhan miliar.
Namun sampai saat ini memang.
Masih didata berapa kerugian yang terjadi akibat kebakaran ini.
Dan memang kapal-kapal yang bersandar di sini tidak hanya milik nelayan.
Ataupun pengusaha pencari ikan.
Ada juga kapal-kapal besar seperti yang di belakang saya ini bertonase sekitar 300 GT.
Artinya ada perusahaan ikan yang tergabung dalam Asosiasi Tuna Long Life Indonesia, Long Line Indonesia.
Yang bergabung dan melakukan sandar di daerah ini. Jadi kapal-kapal tidak hanya milik para nelayan kecil.
Namun juga perusahaan-perusahaan kecil, termasuk juga perusahaan-perusahaan besar yang biasanya mereka menangkap ikan jenis tuna.
Dan di dermaga ini juga langsung dikemas untuk diekspor ke mancanegara, Elvira.
Ya, sejauh ini apakah sudah ada pernyataan awal dari pihak Pemprov atau dinas terkait lainnya?
Mengenai penyebab kebakaran.
Kemudian evaluasi apa yang kemudian.
Akan dilakukan di masa mendatang sehingga insiden serupa tidak kembali terulang?
Ya, Elvira, tadi Kapolda Bali Irjen Pol Petrus Golose sempat meninjau di sini.
Termasuk juga melihat anak buahnya ataupun petugas kepolisian yang ikut membantu proses pemadaman api.
Menyatakan belum saat ini tengah dilakukan penyelidikan, artinya belum bisa dipastikan apakah ini kebakaran.
Atau memang dibakar, artinya.
Nah, ini yang masih diselidiki dan sudah diperiksa sekitar 13 orang yang dimintai keterangan.
Untuk menyelidiki ataupun mengetahui lebih lanjut apa sebenarnya yang terjadi pada kebakaran.
Senin dini hari tadi.
Termasuk juga nanti pihak kepolisian juga akan melakukan olah TKP dan melakukan uji forensik terhadap lab forensik.
Terhadap kejadian ini.
Mereka akan menerjunkan.
Petugas-petugas untuk melakukan olah TKP sehingga kejadian ini, penyebab kejadian ini dapat diketahui dengan tuntas.
Artinya apakah benar-benar terbakar atau sengaja dibakar seperti pernyataan Kapolda Bali tadi.
Jadi hingga saat ini memang ada 13 orang yang ditangkap, diamankan, artinya dimintai keterangan di kepolisian.
Dan belum didapat apakah murni kebakaran ataupun ada penyebab lain.
Elvira. Baik, Nyoman, terima kasih informasi Anda langsung.